Lalu bagaimana sesungguhnya pencairan polis asuransi BPJS Ketenagakerjaan bagi korban meninggal dan bagaimana skema serta persyaratannya?
Masih dalam rangkaian breaking news pasca kecelakaan pesawat Lion Air JT610.
Kita akan langsung membahas bersama Deputi Direktur Bidang Humas dan Antar Lembaga BPJS Ketenagakerjaan Irvansyah Utoh Banja.
Namun sebelum kita bahas lebih jauh, boleh disampaikan bagaimana skema pencarian polis ini.
Saya akan langsung tanyakan kepada Pak Utoh, bagaimana Pak skema pencariannya?
Oke, terima kasih.
Terima kasih, Mbak Frida.
Sebelumnya, atas nama manajemen dari BPJS Ketenagakerjaan, kami mengucapkan berduka atas musibah yang menimpa para penumpang JT610 dari Lion Air dan kepada para keluarga semoga diberikan ketabahan.
Jadi Mbak, begitu terjadi.
Accident pada Senin pagi ya, Senin pagi kita langsung mendeteksi, kita mengindikasikan bahwa di dalam pesawat naas itu banyak pekerja.
Karena itu Senin pagi, kita mikir ada istilah pulang Jumat, kembali Ahad, PJKA, itu di kalangan pekerja di luar kota.
Apalagi juga salah satu dari rekan kami juga ada di dalam.
Manifest pesawat tersebut.
Saudara Faiz Saleh Harahap.
Dan beliau adalah pegawai dari BPN.
Iya, pegawai BPJS Ketenagakerjaan.
Beliau adalah Kepala Cabang Pangkal Pinang BPJS Ketenagakerjaan.
Nah, kami langsung proaktif.
Kami langsung proaktif.
Kita langsung buat, tim kita langsung buat posko di Tanjung Pakis.
Dan langsung kita melihat data yang ada di manifest, diverifikasi.
Dan juga kita menerima laporan dari perusahaan, dari keluarga.
Dari mana, yang mana yang kira-kira ini memang peserta dari BPJS Ketenagakerjaan.
Kemarin juga kita sudah datang ke Rumah Sakit Polri untuk berkoordinasi.
Untuk juga melakukan verifikasi atas apakah ini benar-benar valid peserta dari BPJS Ketenagakerjaan.
Dari hasil verifikasi tersebut, kami sementara.
Mendeteksi ada 37 dari penumpang pesawat JT610 yang merupakan peserta BPJS Ketenagakerjaan.
Apakah itu termasuk salah satu pegawai BPJS?
Termasuk pegawai BPJS Ketenagakerjaan.
Jadi 30 penumpang dan 7 kru.
7 kru pesawat.
Tapi kami sampai sekarang masih terus melakukan proses verifikasi.
Dan kita juga menunggu laporan.
Dari perusahaan dan dari keluarga.
Kami juga mengimbau kalau pihak perusahaan atau keluarga atau ada rekan yang mengetahui bahwa.
Salah satu dari anggota keluarganya atau pegawainya bisa dilaporkan ke call center kami di 1000.
Jadi sejauh ini sejak jatuhnya JT610 ini BPJS sudah melakukan tindakan yang Proaktif. Proaktif.
Untuk mendata dan juga memverifikasi ya Pak ya.
Dari penumpang yang 178 orang dewasa itu ada 30 yang terdaftar. 30, 37, 37. 30,
Orang awak pesawat dari JT 6.
Apa yang harus dilakukan oleh katakanlah pihak keluarga atau kerabat dari para korban ini?
Apakah dengan menelpon kepada BPJS pencairan dari manfaat itu bisa segera dilakukan?
Karena kalau kita tahu kan dari pihak identifikasi.
Korban saja berjalan cukup lambat karena kesulitan untuk mendapatkan data postmortem seperti itu.
Jadi yang kami kumpulkan sebenarnya informasi awal.
Supaya nanti mempercepat proses ke depannya.
Kami tetap membutuhkan data dari instansi resmi terkait apakah ini memang peserta kami.
Yang memang mengalami kecelakaan kerja atau jaminan yang lain.
Jadi kami punya 4 jaminan, Mbak.
Ada jaminan kecelakaan kerja, jaminan hari tua, jaminan pensiun, dan jaminan kematian.
Kalau jaminan kecelakaan kerja itu mengcover pekerja mulai dari berangkat kerja, di tempat kerja, atau kembali ke rumah.
Jadi kalau dalam perjalanan itu dia mengalami accident, itu kita cover.
Berarti kecelakaan JT610 ini termasuk kategori kecelakaan kerja dong, Pak?
Karena hari Senin pagi begitu.
Senin pagi.
Tapi kita juga mesti ngecek apakah memang korban sedang dalam perjalanan kerja menuju tempat kerjanya atau apa misalnya sedang cuti.
Kalau untuk awak pesawat, Awak pesawat sudah jelas, mereka bekerja, mereka bekerja. Iya, betul. Ya.
Jadi mereka qualified untuk kecelakaan kerja dan juga untuk kematian.
Betul, secara ketentuan nanti kita bisa melihat apakah ini masuk di kategori jaminan kecelakaan kerja atau jaminan kematian.
Karena manfaatnya berbeda untuk dua jaminan tersebut.
Nah Pak, mungkinkah ada selisih atau perbedaan data dari BPJS dengan yang sebenarnya terjadi?
Mungkinkah nanti ada suatu keluarga korban atau teman yang melapor ke BPJS bahwa kerabatnya itu menjadi korban dalam kecelakaan JT610 ini?
Sementara BPJS tidak punya datanya begitu.
Nah itu bagaimana caranya untuk menyelesaikan perselisihan seperti itu nantinya?
Ya, yang jelas kita tadi berdasarkan laporan dari perusahaan dan laporan dari keluarga, kita akan memvalidasi, memverifikasi dengan yang instansi berwenang.
Instansi berwenang sekarang RS Polri.
Ada kemungkinan kalau memang sampai jasad tidak ditemukan atau ini kita kemungkinan terburuk.
Kemungkinan terburuk itu nanti kita sudah diskusikan dengan RS Polri, nanti dari Adminduk yang akan memberikan surat keterangan bahwa yang bersangkutan tidak ditemukan jasadnya.
Tapi dinyatakan meninggal.
Alasan saya menanyakan hal tersebut karena Pak, tadi kan juga ada informasi mengenai perbedaan data yang dimiliki oleh PBCS TK tentang gaji pesawat, gaji pilot misalnya.
Gaji pilot pesawat JT610 yang katanya hanya 3,7 juta rupiah.
Sementara dari pihak Lion Air sendiri mengatakan gajinya tidak seperti itu.
Berarti ada kesenjangan data mungkin antara BPJS dengan perusahaan yang terkait.
Dari empat program tadi, Mbak.
Pemberian manfaatnya itu semuanya berbasis dari upah yang dilaporkan.
Berarti untuk pilot tersebut berdasarkan dari 3,7 juta per bulan.
Dari upah yang dilaporkan itu baik dari pihak perusahaan, kalau untuk pekerja formal seperti Mbak, seperti saya.
Atau kalau untuk pekerja informal itu berdasarkan laporan dia sendiri.
Jadi ini sifatnya self assessment.
Nah, kami di BPJS Ketenagakerjaan memang tidak mempunyai data.
Berapa gaji Mbak?
Berapa gaji pegawai-pegawai yang lain.
Berdasarkan laporan tersebut, kami biasanya memang mengecek.
Ada indikasi nggak laporan ini kurang sesuai atau tidak wajar?

Dari pihak Lion Air sendiri mengatakan.
Berdasarkan hal tersebut, kami langsung berkoordinasi dengan pihak perusahaan.
Kita menyurati, kita menghubungi langsung dengan pihak SDM-nya.
Untuk lakukan penyesuaian data.
Mungkinkah bekerja sama dengan instansi lain, Pak, seperti katakanlah Dinas Pajak begitu?
Karena kan gaji setiap tahun dilaporkan tuh pajaknya.
Tapi sampai saat ini kita masih prosesnya kita belum sampai ke sana.
Kita sekarang masih langsung mendatangi perusahaan.
Juga kita bisa bekerja sama dengan Disnaker dalam hal ini untuk melakukan pengecekan.
Untuk kasus ini sebenarnya kita sudah melakukan proses itu.
Tim kami sudah di kantor cabang itu sudah tahun ini aja sudah dua kali bersurat ke pihak Lion Air.
Untuk melakukan penyesuaian data.
Kalau memang datanya tidak sesuai.
Ya, karena tadi Mbak, kami tidak punya data untuk itu.
Kalau boleh saya tambahkan lagi, Mbak.
Sebenarnya kalau di BPJS Ketenagakerjaan yang tidak indikasi tidak sesuai itu ada tiga hal.
Kita nyebutnya perusahaan daftar sebagian.
Perusahaan daftar sebagian.
Ya, disingkatnya PDS.
Ada PDS upah, ini seperti kasus seperti ini.
Diindikasikan seperti ini.
Ada PDS tenaga kerja.
Yang ketiga PDS program.
Dari tiga hal ini yang kita punya datanya cuma PDS program.
Karena kita tahu dari empat program yang diikutin tadi, programnya apa saja.
Yang dua lagi kita nggak punya.
Jadi kita hanya menunggu laporan atau tadi kita mengkonfirmasi langsung.
Laporan kita sudah menyediakan.
Fasilitas sebenarnya.
Karena yang tahu gaji itu atau upah yang dilaporkan benar atau tidak itu cuma dua pihak.
Perusahaan dan pekerjanya dan pegawainya.
Jadi kami beri fasilitas kepada para pegawai peserta melalui aplikasi.
Aplikasi BPJS Sehatku itu masih di Android memang, kalau di iOS kita pakai web karena kita masih dalam proses.
Nah, di aplikasi tersebut itu ada informasi saldo JHT.
Informasi upah yang dilaporkannya berapa.
Informasi tenaga kerja yang dilaporkan berapa.
Nah, kalau tidak sesuai, bisa dilaporkan juga melalui aplikasi tersebut secara anonim.
Jadi sebenarnya kami berdasarkan report baru kita bisa tahu kondisinya seperti apa.
Nah, setelah kejadian ini kan terkuak, Pak.
Ada ketidakwajaran dalam angka gaji seorang pilot Lion Air.
BPJS tentu melihat hal ini tidak wajar dan seperti yang Lion Air katakan juga memang gajinya tidak sebesar itu.
Jadi apakah memang di sini ada kesengajaan dari pihak Lion Air untuk melaporkan jumlah gajinya lebih kecil dari yang sebenarnya diterima oleh sang pilot tersebut?
Dan kalau memang demikian kejadiannya, apakah nanti bisa disesuaikan manfaat yang kemudian akan diterima oleh pilot korban dari jatuhnya pesawat ini?
Kalau dari sisi manajemen Lion Air, kenapa? Mungkin mesti ditanya langsung kepada Lion Air-nya.
Tapi kalau dari sisi manfaatnya tadi.
Itu sebenarnya ada diatur di regulasinya, di PP 44 2015 itu sudah diatur.
Jika manfaat yang diberikan kepada ahli waris ketika terjadi kecelakaan seperti ini berdampak pada kematian misalnya.
Kan seharusnya 48 kali dari upah yang dilaporkan.
Nah, misalnya 48 kali kali 3,7 juta itu sekitar 177 juta.
Misalnya seharusnya upah sebenarnya itu 10 juta.
Jadi 48 kali kan seharusnya.
Lumayan besar itu.
Atau malah 100 juta kita ambil.
Juta misalnya.
Selisih antara 4,8 M dengan 177 juta yang kami bayarkan itu menjadi tanggung jawab perusahaan untuk memenuhi kepada ahli waris.
Karena itu tanggung jawab perusahaan.
Dia yang melaporkan.
Ini kan hak ya.
Hak dari para pekerja.
Jadi memang di sini mungkin membuka mata kita juga para pekerja Indonesia.
Apakah perusahaan itu wajib untuk membayarkan selisihnya, Pak, atau bisakah perusahaan?
Sesuai dengan PP 44 2015 tadi.
Makanya para pekerja itu sebenarnya harus aware.
Harus peduli haknya dalam mereka setiap bulannya dibayarkan iuran untuk perlindungan dari BPJS Ketenagakerjaan.
Berarti ada hukumnya ya Pak ya.
Iya, ada landasan hukumnya.
Selisih pembayaran manfaat.
Kira-kira Pak, BPJS mempersiapkan dana seberapa besar untuk memberikan manfaat kepada para korban yang meninggal ini?
Kami prinsipnya kami siap membayar sesuai dengan haknya masing-masing.
Karena tadi dalam kejadian ini kalau tadi kecelakaan kerja berarti dia akan mendapatkan 48 kali dari upah yang dilaporkan.
Kalau berdampak kematian, Mbak.
Kalau berdampak kematian, maaf.
Saya nggak mau mendahului.
Kali upah yang dilaporkan.
Ditambah lagi ada
Beasiswa.
Ditambah lagi nanti ada beberapa santunan lainnya.
Tapi juga ada tabungannya kan?
Tabungan si peserta dalam bentuk jaminan hari tua.
Nah, itu juga berbasisnya pada upah yang dilaporkan juga.
Makanya penting bagi kami untuk memberikan informasi sebagai badan hukum publik, memberikan informasi kepada masyarakat.
Manfaat yang diterima oleh pekerja itu seperti apa sih?
Jadi kami bukan membuka gaji atau apa, tapi manfaatnya seperti apa.
Karena manfaatnya berbasis pada upah, ya kami terpaksa mengutarakan hal tersebut.
Nah Pak, asuransi Jasa Raharja juga kan memberikan santunan ya sebutannya. Santunan
Memberikan santunan kepada korban meninggal.
Apakah BPJS ini baru akan memberikan manfaat setelah santunan itu selesai atau bisa seiring sejalan dengan proses yang dilakukan juga oleh asuransi Jasa Raharja?
Saya lupa tadi mengkoreksi Mbak di awal.
Kami bukan asuransi.
Kami jaminan sosial tenaga kerjaan.
Jadi kami bersifat sosial dan kami mengcover seluruh pekerja di Indonesia.
Kalau sebenarnya ada dua BPJS, tapi sering ketukar tuh di masyarakat.
Ada BPJS Kesehatan yang mengurusin jaminan kesehatan masyarakat dan BPJS Ketenagakerjaan dengan 4 programnya tadi.
Nah, kalau BPJS Ketenagakerjaan, karena kita sosial, kita tidak melihat apakah si pekerja mempunyai asuransi lain atau mempunyai polis-polis yang lainnya gitu.
Selama dia pekerja, selama dia menjadi peserta kami, kami akan memberikan perlindungan kepada si pekerja sesuai dengan regulasinya, ketentuannya terhadap 4 program tadi.
Pak, kemungkinan bahwa jenazah tidak ditemukan itu besar sekali.
Katakanlah dari 37 korban, jenazahnya yang ditemukan mungkin hanya setengahnya begitu maksudnya jumlahnya.
Apakah BPJS ini kemudian akan menunggu dulu sampai datanya benar-benar lengkap dan sudah dipastikan ada surat keterangan kematiannya begitu keluar baru akan diproses ini keseluruhan manfaatnya?
Atau apakah BPJS bisa mengambil inisiatif yang berbeda?
Ya, BPJS Ketenagakerjaan dalam melaksanakan pembayaran jaminannya tetap harus menunggu dari instansi yang berwenang untuk memberikan validasi.
Ya, kalau tadi.
Ini semua ada sangkut pautnya dengan surat keterangan kematian yang nantinya secara Betul, akan
Resmi akan oleh RS Polri ya, sebagai DVI.
Atau tadi kalau misal jenazah nggak ditemukan katanya dari Adminduk.
Berarti kalau untuk pramugari yang sudah berhasil diidentifikasi, itu sudah jelas bisa?
Tapi yang lain-lainnya yang masih belum ada surat keterangan kematiannya, BPJS masih menunggu.
BPJS Ketenagakerjaan.
Ketenagakerjaan masih menunggu.
Pak, mungkin Bapak bisa memberikan himbauan kepada para pemirsa CNN Indonesia yang mungkin
Menjadi korban dari jatuhnya pesawat ini.
Sekali lagi, kami dari manajemen.
Berikan informasi kepada kami.
Jika diketahui bahwa keluarganya atau rekan kerjanya atau pegawainya memang peserta kami dan ada dalam pesawat nahas tersebut.
Tapi saya juga ada pesan nih untuk para pekerja di seluruh Indonesia.
Terkadang hal-hal musibah yang membuka mata kita ketika hak kita baru kita sadari kita mempunyai hak yang penting yang harus dipenuhi.
Sebenarnya kalau boleh berkaca, Mbak ya.
Setahun yang lalu ada kasus juga yang terkait dengan PDS ini.
Kalau sekarang PDS upah yang mungkin menjadi isu.
Tahun lalu itu ada kasus pabrik mercon.
Itu dari sekitar 131 pegawainya yang dilaporkan hanya sekitar
Kalau saya nggak salah. Bisa dibilang selebihnya pegawai gelap begitu Pak ya?
Bukan pegawai gelap, pegawai tapi tidak dilaporkan kepada kami, tidak dilindungi kepada kami.
Itu yang disebut.
Tadi PDS tenaga kerja. PDS tenaga kerja.
Jadi ketika hal-hal seperti ini, musibah-musibah seperti ini,
Barulah para pekerja melihat ternyata ada hak kami yang perlu.
Kalau kita tidak terlapor nih Pak, kita harus bagaimana?
Kita datang ke perusahaan meminta untuk.
Ke perusahaan atau datang ke kami.
atau langsung ke bpjs
Dan kalau sudah lapor ke BPJS, kemudian perusahaan tetap tidak mau melapor.
Apakah perusahaan itu bisa dipaksa oleh BPJS untuk Bisa.
Kalau perusahaan sama sekali tidak membayarkan iuran.
Itu malah kita bisa secara undang-undang kita bisa pidanakan.
Kalau tidak membayar iurannya.
Tidak membayarkan iurannya sesuai dengan kewajibannya.
Pak, bisa diberitahu mungkin call center dari BPJS yang
Bisa aja di website kita di www.bpjstenagakerjaan.go.id.
Atau juga bisa di sosmed.
Kita ada di Facebook, di Twitter, di Indosiar, di Instagram dan di YouTube kita juga.
Di YouTube-nya juga ada.
Baik, Pak Uto, besar harapan kita tentunya ya bahwa surat keterangan kematian ini
Untuk para korban bisa secepat mungkin dikeluarkan.
Sehingga proses-proses selanjutnya bisa lebih lancar lagi dijalankan.
Terima kasih Pak Irvansyah Utoh Banja atas waktunya bersama kami di Breaking News CNN Indonesia.
Seperti yang disebut narasumber Pak Utoh,
Call center BPJS Ketenagakerjaan di.
Dan terlebih untuk keluarga korban Lion Air JT610.
Bagi Anda yang membutuhkan informasi terkait kecelakaan Lion Air JT.
Berikut nomor telepon yang bisa Anda hubungi.
Dan bagi informasi penumpang,
CNN Indonesia Breaking News masih akan kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.
CNN Indonesia.